Puluhan rumah di permukiman padat penduduk di kawasan Kebon Jeruk, Jakarta Barat ludes terbakar pada Minggu malam.
Tidak ada korban jiwa dan diduga kebakaran tersebut akibat ledakan tabung gas berukuran 3 kg.
Kobaran api membakar permukiman padat penduduk di Jalan Pesing Koneng, Sukabumi Utara, Kebonjeruk, Jakarta Barat pada Minggu malam.
Embusan angin kencang disertai sulitnya titik api yang terhalang tembok bantaran rel kereta membuat api semakin membesar.
Warga pun tampak panik berusaha membantu petugas pemadam kebakaran yang tiba di lokasi untuk menjinakkan si jago merah.
Meski kesulitan, petugas pemadam kebakaran bahu-membahu melakukan pemadaman kobaran api.
Diduga kebakaran tersebut akibat ledakan tabung gas berukuran 3 kg.
Berselang berapa 2 jam, kobaran api berhasil dipadamkan setelah 23 unit mobil pemadam kebakaran gabungan dari Jakarta Barat dan Jakarta Utara dikerahkan ke lokasi.
pemadaman kebakaran di jakarta barat tersebut terjadi di perumahan kebunan
Imbas kebakaran yang terjadi di permukiman warga di kawasan Pemain Koneng Kebun Jeruk, Jakarta Barat membuat perjalanan kereta api dari Jakarta menuju Tangerang dan sebaliknya terganggu.
Pasalnya, sebagian jalur kereta digunakan dalam proses pemadaman api.
Para calon penumpang di Stasiun Taman Kota Jakarta Barat terpaksa harus menunggu lebih lama hingga proses pemadaman usai.
Tidak sedikit calon penumpang lebih memilih.
Moda transportasi lain untuk menuju ke tempat tujuan.
Hingga Minggu malam, kereta dari Jakarta menuju Tangerang.
Belum kita ketahui bagaimana kondisinya.
Untuk mengetahui informasi lebih lengkap sudah ada Aditya Aksani dari lokasi kebakaran.
Adit, bagaimana nasib para warga yang rumahnya terbakar hingga malam hari ini?
aditya aksani wakil pembangunan pembangunan taman kota jakarta barat
Selamat malam, saya kurang dapat mendengar suara Anda dari studio.
Namun yang dapat saya laporkan yang ada di Kampung Pasir Koneng, Sukabumi Utara, Kebonjeruk, Jakarta Utara.
Saat ini juga warga masih terus memenuhi wilayah yang terbakar.
Tadi juga kami sempat mendapatkan informasi ada sekitar 20 rumah yang terbakar.
Kemudian juga saya akan menunjukkan kepada Anda bagaimana kondisi terkini dari rumah yang terbakar.
Di sana ada beberapa puing-puing.
Di sini juga warga masih terus melihat bahwa.
Kebakaran ini memang terjadi sekitar pukul 6.30 dan baru padam sekitar 9.30 waktu Indonesia Barat.
Dan dipadamkan oleh 17 damkar unit gabungan dari Jakarta Utara dan juga Jakarta Barat.
Bisa saya gambarkan pada Anda juga di studio.
Di sini ada motor yang terbakar juga.
Kemudian juga bagaimana puing-puing rumah di sini juga masih terlihat agak panas seperti itu.
Dan memang di sini juga sudah tidak ada damkar yang bertugas.
Karena memang api sudah padam, namun warga masih tetap berjaga.
Saya akan mewawancari salah satu warga yang ada di sini terkait dengan.
Sebetulnya bagaimana keadaan awal saat kebakaran terjadi?
Di sini saya sudah bersama dengan Mas Rio, warga dari Kampung Pesing Koneng ini.
Mas Rio, boleh cerita sedikit ini sebetulnya awalnya tuh seperti apa sih?
Awalnya dari rumah kosong, orang tidak ada.
Itu listriknya terbakar.
Kemudian setelah itu apa nih, apinya langsung merembet karena memang
Seperti apa sebetulnya kejadian pada saat itu?
Langsung menyebar apinya.
Lalu apa yang dilakukan sama warga-warga?
Langsung warga membantu.
Iya. Kalau damkar sendiri memadamkan apinya gimana?
Semuanya ini, semua dari setiap sudut ada damkar.
Apinya sudah padam ya? Iya, sudah. Sudah padam. Terima kasih, Mas. Iya, sama-sama. Ya.
Itulah wawancara kami bersama dengan Rio, salah satu warga yang memang menjadi salah satu saksi mata yang melihat langsung bagaimana api melahap perkampungan warga.
Karena memang di sini juga merupakan perkampungan yang sangat padat.
Penduduk, terutama juga tadi Damkar.
Merasa kesulitan karena jalan untuk masuk ke wilayah ini juga sangat sempit.
Kemudian juga di sebelah kiri saya juga ada tembok penghalang, ada rel kereta seperti itu.
Sehingga itu yang menyebabkan damkar sulit untuk masuk ke wilayah ini.
Karena memang di sini juga sangat padat sekali, Dea.
Dapat saya laporkan juga bahwa ada beberapa tembok yang pada akhirnya diberi lubang seperti itu.
Agar mempermudah damkar masuk ke wilayah ini karena memang di sini sangat padat sekali.
Bahkan jarak jalannya pun hanya sekitar berlebar.
2 meter seperti itu, sehingga tidak terlalu lebar untuk mobil pemadam kebakaran.
Juga selang-selang dari pemadam kebakaran bisa masuk.
Kemudian juga kerugian belum dapat ditaksir karena memang masih terus diselidiki.
Apa sebetulnya penyebab dari kebakaran yang menimpa kawasan Kebonjeruk Jakarta Utara ini?
Jakarta Barat ini karena memang masih terus terselidiki.
Tadi juga menurut informasi yang kami dapatkan ada yang bilang bahwa ini merupakan aliran dari konsleting listrik.
Kemudian juga ada yang bilang bahwa adanya.

Penyelidikan masih terus dilakukan terkait dengan apa penyebab dari kebakaran yang terjadi pada petang hari tadi, Dea.
Baik, artinya kebakaran yang terjadi pada pukul 18.30 tadi sudah berhasil dipadamkan oleh pemadam kebakaran.
Tepatnya di kawasan Kebun Jeruk.
Laporan langsungnya Aditya Aksani, produser lapangan CNN Indonesia.